Khasiatnya Rosella itu untuk menurunkan tensi tinggi, menurunkan tekanan darah tinggi.
Sehingga Mojokerto, Malang itu kan banyak bermunculan sentra-sentra kerajinan tanah.
Pak Ganjar ini diwakili oleh sebuah
Selain itu, bagi orang yang mengantarkan kucing ke rumah singgah Klo.
Jadi harus diingat bahwa bayi itu bukan manusia dewasa.
Pengontrak yang mau masuk kontrak harus ditanya.
Udah maksudnya udah cukup lama lah ya.
Nah, dengan di tangan Elon Musk akan seperti apa?
Masalah-masalah yang mereka hadapi satu, mulai mereka berangkat legalitasnya mesti beres.
Apakah kondisi fisik ini cukup terjaga begitu sampai tanggal 29 Desember nanti?
Di Selekta ini sebetulnya sudah ada sejak zaman kolonial ya, Belanda ya.
Artinya pemerintah belum punya solusi yang komprehensif menurut saya.
Menteri yang sebelumnya sekolah rujukan.
Ruang negosiasi dengan kekuasaan.
Kayaknya si Grey lebih happy di sini.
Yang sangat banyak dinikmati oleh kelas menengah ke atas.
Itu perlahan aloe vera mulai membumi, mulai dikenal, terkenal.
Terutama saat musim hujan.
Akan dihadapkan oleh situasi yang sangat memprihatinkan gitu.
Nah, kalau itu bisa ditoleransi pada siang hari, maka tubuh juga bisa mentoleransi.
Mencapai 72% dan 25%.
Ini yang dibagikan oleh Syadi Nagib kepada rekan Sridin.
Nah pendengar, demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang perjudian.
Orang dengan gangguan jiwa itu bagi saya.
Jadi memang target audiensnya siapa, campaign reach-nya seperti apa, dampaknya seperti apa, komunikasinya seterbuka apa.
Kekurangan cairan bisa mengakibatkan tekanan darah turun.
Mungkin bisa menjadi olahraga nomor 2 lah terbesar di Indonesia.
Bisa dapat duit berapa kalau 10 ekor itu?
Atau lebih per hari melihat layar komputer.
Terus ada juga yang konfirmasi pengiriman paket dari kurir gitu.
Kita berada di peringkat 23 Asia.
Yang menjadikan seorang penari.
Berhenti menanam padi dan beralih menanam palawija.
Dan di mana Jokowi masih menjabat.
Ya, ini memang salah satu masalah.
Kepada mahasiswa mengenai hak.
Untuk menyebarluaskan pendidikan tentang budaya Indonesia.
Dan langsung diangkat pejabat presiden, dalam hal ini adalah Presiden Soeharto.
Jadi kami excited ya, tahun ini lebih excited daripada tahun lalu.
Kalau kita sendiri juga kenalnya sebagai komentator basket gitu.
Dan yang satunya lagi mengikuti ujian SMOP di Unpad yang akan dilakukan secara daring ya, online ya. Seperti kalau.
Terutama itu yang keluar dari Bawaslu.
Untuk mencari tanda-tanda adanya gangguan.
Tadi dikatakan bahwa lansia itu harus sehat, bugar, makan yang bergizi, berolahraga teratur, berkegiatan yang teratur.
Yang menjadi sebuah kultur di Indonesia.
Terima kasih Mas Adi. Terima kasih Pak.
Jadi karena perempuan ini kan terkesan ya.
Itu Kenji diperiksa semuanya seluruh badannya.
Ke kamu mungkin lewat social media?
Misalnya Menpora dari awal Israel lolos.
Menjadi persoalan ketika di satu sisi masih banyak anggota masyarakat.
Tapi tentu ada resiko di balik omset puluhan juta.
Karena apa? Untuk sampai ke prosesi mendapatkan indang itu.
Yang senior membimbing juniornya, apakah memang bisa mungkin?
Apa tuh menghilangkan rasa keadilan untuk keluarga ya.
Next week aku bisain sampai at least satu lagu aku udah bisa kayak luar kepala atau kayak gimana gitu.
Karena dituntut denda 4 miliar oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Weton beliau itu Senen Pon.
Sifatnya gift saja, bukan loan, bukan hutang.
Ibunya Puspa Rawal mengatakan mereka mulai memperhatikan hal-hal kecil.
Biasanya tidak ada pelabelan langsung PFAS dalam produk yang dijual di Australia. You look on the back, the list of ingredients.
Lalu apa yang menjadi dasar penghapusan tenaga honorer ini?
Ya, Pak Hanafi, ini belakangan kita sering mendengar sebutan tsunami COVID-19 di India ini.
Jadi dia merasa nggak punya kapasitas untuk mencintai dirinya sendiri.
Kampung wisata, warga di tempat ini juga banyak yang merupakan pelaku UMKM.
Dan ya kami yang sedang ada di hall langsung dipulangkan ke hotel.
Pakaian, kerudung hingga selendang untuk mempercantik penampilan, terutama bagi kaum hawa.
Berarti mengalami obesitas. Pada anak yang berusia kurang dari 5 tahun, berat badan ideal diukur lewat
Nah, dengan data yang diinput titik koordinat oleh sekolah.
Nah, ini soal cukup tidak cukup ini akan sangat panjang.
Akses sungai lebih dipilih masyarakat daripada harus susah payah merintis jalan setapak.
Lalu di situ nanti muncul ada tulisan tidak termasuk atau termasuk dalam penataan.
Dia yang akan merilis yang namanya hormon kenyang atau satiety hormone.
Akan tetapi dalam penelitian saya untuk program
Nah, kemudian di situ waktu itu kita bawa namanya lookbook.
Sehingga kalau kita melihat narasi politik yang dibangun.
Mulai dari steam rice, chicken fillet teriyaki sauce, tamago egg roll, hingga makanan pencuci mulut seperti apple jelly.
Mereka juga melihat bahwasanya memang negara-negara Asia terutama Indonesia.
Tanaman yang berasal dari daerah gurun itu.
Kenapa? Karena Six Generation Networks itu belum belum hadir di Indonesia.
Tangga dengan baik agar tidak mudah tergelincir.
Tapi kalau kecoa individunya ini bisa dibunuh dengan mudah sebenarnya.
2 sampai 3 hari juga. Iya.
Baik, sebelumnya saya pernah bikin konten ya.
Dan akhirnya terjadi kegagalan nafas.
Jadi kita semakin merasakan apa antara masalah dan solusi itu timpang.
Pemerintah ini tentunya juga pemerintah pusat.
Kalau masak itu nggak pernah sedikit gitu.
Yang semula sebesar 800 miliar rupiah.
Maka tidak ada pilihan lain kecuali kembali ke mengelola alam yang ada, lahan yang ada.
Kompleks alun-alun Surabaya ini pada zaman penjajahan Belanda digunakan sebagai tempat berkumpulnya para sosialita.
Kemudian juga diharapkan bisa menekan angka kecelakaan lalu lintas khususnya bagi pemudik motor yang biasanya melalui jalur Pantura.
Maka ketika praktek baik ini bisa kita lakukan,
Ini biasanya banyak dicari oleh pelanggan.
Nah, kalau sekarang beliau ini di kementeriannya sendiri nggak mampu membangun SDM-nya.
Nah, ke barat sedikit kita akan mendengar deru roda berputar kencang.
Ini adalah sebuah kewenangan yang memungkinkan menteri.
Jadi kita selama berpuasa pun juga tetap harus.
Lu katanya umurnya kelebihan ya, jadi nggak bisa ikut ya katanya ya?
Di musim pertama IBL. Jadi kita.
Eh, Nit, tapi lu berapa bersaudara sih, Nit?
Rencananya pada 20 November 2023 ini akan diadakan pertemuan antara Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki dan CEO TikTok Shou Zi Chew.
Di Blitar ringnya bengkok bengkok katanya.
Magelang tak hanya menawarkan wisata alam dengan pemandangannya yang indah saja.
Dan kemudian ini juga akhirnya akan bersinggungan dengan pemodalan.
Para tenaga honorer saat ini menjadi pengangguran dan justru menjadi beban negara.
Atau sama adik gue, atau sama kakak gue.
Dengan tujuan supaya dapur panti asuhan itu bisa terisi sayuran.
Mereka adalah pelaku jasa titip belanja atau pengantara antara pedagang dan pembeli.
Tapi kemudian dari sisi yang produktivitas, termasuk adalah kartu prakerja tadi itu contohnya.
Anak-anak diharapkan mampu meningkatkan kreativitas.
Ya, lengger di Banyumas adalah laki-laki atau lanang, termasuk Apri.
Tidak hanya dengan melibatkan warga di tiap desa, Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Minahasa juga mengalokasikan anggaran yang tidak sedikit.
Ya sebenarnya 216 anggota itu sebenarnya tidak bisa dibilang berdaulat.
Dan ya organisasi di bawahnya kayak UEFA, AFC. UEFA.
Makanya branding itu tidak bisa jangka pendek.
Dengan Erick itu mereka di dalam survei itu.
Bukan, saya tidak mengacu ke sana.
Guna membangun ekosistem digital.